Akibat tingginya intensitas hujan di wilayah Bandung, luapan air Sungai Citarum di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Kamis malam semakin meninggi.
Warga pun mulai berdatangan ke lokasi pengungsian.
Sementara itu di Kota Bandung, hujan deras menyebabkan ruas Jalan Layang Pasupati Bandung terendam banjir setinggi 30 cm.
Kamis malam banjir di Kampung Bojong Asih, Desa Dayeuhkolot, Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung semakin meninggi.
Selain akibat meluapnya aliran Sungai Citarum dan Cisangkuy, meningginya air di kawasan ini diakibatkan juga oleh air hujan kiriman dari Kota Bandung.
Yang sejak siang hingga malam hari diguyur hujan terus-menerus.

Sebagian warga berinisiatif mulai mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah mengevakuasi seorang nenek renta yang sedang sakit di titik terdalam.
Yakni di RW 12 Kampung Bojong Asih dan dievakuasi ke kantor RW 02.
Kamis malam puluhan warga di Desa Dayeuhkolot sudah mengungsi di Aula Desa Dayeuhkolot.
Tercatat di lokasi ini ada sekitar
Kepala keluarga atau 32 jiwa yang sudah mengungsi.
Di Kota Bandung, hujan deras yang mengguyur Bandung selama 30 menit menyebabkan ruas jalan layang Pasupati Bandung.
Tergenang banjir setinggi 30 cm Kamis siang kemarin.
Tingginya genangan banjir menyebabkan sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil.
Terpaksa memperlambat laju kendaraannya dan menghindari tingginya genangan banjir.
Akibatnya arus kendaraan dari arah Gasibu menuju gerbang tol Paster sempat tersendat.
Tingginya genangan banjir juga mengakibatkan.
Sebagian para pengendara memutar arah serta memilih jalur jalan bawah dengan turun di ruas Jalan Cihampelas.
Banjir yang menggenangi ruas Jalan Layang Pasupati Bandung ini
Kerap terjadi saat hujan deras mengguyur kawasan tersebut.
Tim Liputan, Transmedia.